Untuk mengetahui proses pemantauan hilal di wilayah Jakarta, saya langsung menyapa Adi Dwinanda.
Produser lapangan CNN Indonesia. Adi, selamat sore.
Adi, bisa Anda jelaskan posisi Anda saat ini di mana?
Dan apa yang bisa Anda jelaskan terkait dengan proses pemantauan hilal di tempat Anda berada?
Ya, selamat sore Puspa, betul sekali hari ini merupakan hari pemantauan hilal.
Begitu saat ini saya sudah berada di salah satu dari 101 titik pemantauan hilal yang telah ditetapkan oleh Kementerian Agama.
Yaitu di sekitar Masjid Jami Musyariin di kawasan Jalan Basmol, Jakarta Barat.
Dan memang Puspa, ini untuk melakukan pemantauan hilal ini ada dua metode, yaitu metode Rukyatul Hilal.
Yaitu adalah pemantauan hilal secara visual atau secara langsung menggunakan teleskop.
Sementara untuk metode hisap ini sendiri akan melakukan perhitungan secara astronomi.
Dan untuk situasi di sini sendiri masih
Masih telah disiapkan, tengah disiapkan, yaitu dua buah teleskop.
Dan saat ini langsung saja saya mengajak Anda untuk berbincang langsung dengan salah satu tim pemantau hilal.
Dari Masjid Jami Musyariin sendiri yaitu Ustadz Abdul Ghafur.
Selamat sore Ustadz, ini kalau bisa diceritakan bagaimana sejauh ini persiapan yang dilakukan dari Masjid Jami Musyari'in sendiri.
Untuk pemantauan hilal menjelang 1 Ramadan 1443 Hijriah ini?
Untuk persiapan kita lakukan semaksimal mungkin, baik untuk data-datanya.
Baik untuk data.
Kemudian juga peralatan, mulai dari yang alat-alat tradisional sampai teleskop kami siapkan sama binokuler, alat-alat lainnya.
Ya, Ustadz, ini kalau boleh ceritakan pada saat ini begitu, posisi hilal ini sudah setinggi apa, Ustadz?
Dan kalau kita mengacu dari acuan dari Kementerian Agama ini bahwa ketinggian hilal ini harus di atas 3 derajat.
Dengan elongasi sekitar 6 derajat. Ini bagaimana posisi hilal pada saat ini?
Untuk data hilal menjelang awal bulan suci Ramadan.
Pada tanggal 29 Sya'ban ini perhitungan di koordinat Basmol.
Ketinggian itu sekitar 2,5 derajat.
Artinya masih di bawah kemungkinan daripada ketetapan pemerintah yang memungkinkan hilal untuk dilihat sekitar 3 derajat.
Dengan sudut elongasi 6,4 derajat.
Nah, ini apabila nanti hilal tidak setinggi yang telah ditetapkan oleh Kemenag ini,
Apa yang akan terjadi, Ustadz?
Apakah memang nantinya satu Ramadan ini akan bergeser
Hari Minggu 2 April 2022, Ustadz?
Kalau itu kita tidak bisa memutuskan.
Nanti kita lihat aja bagaimana proses ru'yatul hilalnya.
Apakah kelihatan atau tidak.
Kalaupun itu tidak memungkinkan dan ternyata kita lihat di lapangan juga tidak terlihat.
Maka kami laporkan tidak terlihat.
Dengan sendirinya nanti hari Sabtu besok tanggal 2 masih tanggal 30 Sya'ban.
Secara otomatis nanti hari Minggu udah masuk 1 Ramadan.
Tapi yang lebih jelas tunggu nanti sidang isbat insya Allah.
Nah, untuk hambatan-hambatan.
Sendiri yang mungkin akan terjadi dalam pemantauan hilal ini apa saja sih Ustadz yang boleh diceritakan kepada kami?
Hambatannya untuk daerah Jakarta jelas pertama polusi ya.
Kemudian juga bangunan-bangunan di ufuk barat.
Karena kita fokus ke ufuk barat.
Di mana matahari dan si hilal itu terbenam.
Itu banyak bangunan-bangunan.
Artinya kendala-kendala kita kami di Jakarta itu.
Nah, untuk mulai sendiri akan dipantau nanti sekitar pukul berapa Ustadz Hilal ini?
Mungkin untuk dipantau ketika terbenam matahari sekitar jam 18 lewat 2 menit atau azan maghrib lah.
Itu kita udah mulai start untuk mencari hilal.
Dengan ketinggian 2,5 derajat berarti sekitar 10 menit kita punya waktu untuk mencari hilal.
Dan nanti langsung akan dilaporkan ke dari Kementerian Agama sendiri ya Ustaz?
Ya, insya Allah kita akan laporkan nanti ke beberapa tim yang ada di kementerian atau apa.
Apakah kami terlihat ataupun tidak, insya Allah akan kami laporkan.
Baik, terima kasih Ustadz Ghofur atas
Ya Puspa, itulah tadi perbincangan singkat saya dengan Ustadz Gofur.
Di mana beliau menyampaikan bahwa memang untuk menetapkan satu Ramadan ini diharuskan ketinggian hilal ini mencapai 3 derajat.
Ataupun sudut elongasi ataupun sudut jarak antara bumi dan matahari ini mencapai 6,4 derajat.
Dan saat ini Puspa, langsung saja saya akan ajak secara langsung untuk memantau bagaimana proses persiapan.
Pemantauan hilal yang nantinya akan dilakukan menjelang maghrib seperti itu.
Dan saya akan langsung menunjukkan kepada Anda, Puspa.
Ini salah satu alat yang
Nantinya akan digunakan untuk memantau hilal di sekitar kawasan Jalan Basmol, Jakarta Barat ini.
Di mana memang tadi saya sempat mengatakan bahwa lokasi ini merupakan salah satu dari 101 titik dari lokasi pemantauan hilal yang telah dipilih oleh Kementerian Agama.
Dan kemudian nanti akan dilakukan pemantauan hilal sekitar pukul 6 sore.
Dan kemudian langsung akan dilaporkan ke Kementerian Agama.
Dan setelahnya nanti Kementerian Agama akan memutuskan.
Apakah memang 1 Ramadan akan jatuh pada esok hari yaitu 1 April 2022 sesuai dengan ketentuan dari Kementerian Agama sendiri.
Bahwa sudut hilal ataupun ketinggian hilal ini sudah mencapai 2 derajat.
Dan sudut elongasi hilal sudah mencapai 6 derajat.
Dan apabila ketentuan tersebut tidak terpenuhi begitu Puspa,
Artinya 1 Ramadan ini akan otomatis mundur pada hari Minggu tanggal 2 April.
Begitulah Puspa untuk persiapan saat ini.
Memang saat ini masih belum dimulai.
Tapi memang dapat saya sampaikan bahwa seluruh persiapan sudah dilakukan.
Dan saat ini cuaca cukup cerah.
Walaupun tadi sempat mendung, kita berharap bahwa proses pemantauan hilal di 101 titik termasuk di titik saya ini berjalan dengan lancar.
Adi, tapi kalau melihat antusiasme masyarakat memasuki bulan Ramadan, kita tahu ada sedikit perbedaan.
Karena ada pelonggaran pembatasan sekarang.
Khususnya di kota-kota besar di Indonesia.
bagaimana anda melihat masyarakat memasuki bulan ramadhan
Apakah juga memenuhi atau ramai begitu terhadap kegiatan penentuan hilal ini di sekitar masjid?
Ya Puspa, betul sekali terkait dengan antusiasme masyarakat ini memang kita tahu bahwa sudah 2 tahun kita berpuasa ataupun menyambut hari bulan suci Ramadan ini dengan situasi pandemi.
Dengan segala pembatasan PPKM dan lain sebagainya.
Namun baru tahun ini PPKM ini kembali dilonggarkan oleh pemerintah.
Sehingga kita dapat merayakan bulan suci Ramadan ini dengan pelonggaran-pelonggaran seperti kita dapat sholat tarawih.
Kemudian kita juga sudah diizinkan untuk melakukan buka bersama dengan protokol kesehatan tentunya.
Dan memang untuk pemantauan hilal di sekitar saya ini memang masih belum ataupun masih sedikit masyarakat yang mungkin menyaksikan secara langsung pemantauan hilal ini.
Karena memang di sini nantinya pemantauan hilal akan dilakukan pukul
Jadi kita masih menantikan nih, Puspa.
Bagaimana antusiasme masyarakat untuk menyambut dari bulan suci Ramadan yang memang diprediksi oleh beberapa organisasi masyarakat ini.
Termasuk Muhammadiyah dan NU ini akan jatuh pada esok hari.
Namun tentu Puspa kita masih akan menantikan keputusan dari sidang isbat yang dilakukan Kementerian Agama pada sore hari nanti.
Baik, kita tunggu update-nya nanti sidang isbat pukul 6 sore.
Adi Dwinanda, terima kasih banyak atas laporan Anda dari Jakarta.